Si anak baru. Lo suka sama dia?
Film Galih dan Ratna menggandeng musisi muda Gamaliel, Audrey Cantika, sebagai pengisi soundtracknya.
Tapi ternyata mereka bilang dari pihak filmnya pengen ini menjadi lagu yang lagu masa kini yang istilahnya anak-anak zaman sekarang bisa mendengarkannya ulang dengan aransemen yang lebih modern.
Dan mereka benar-benar mempercayakan aransemennya ke kita.
Selain GAC, Sheryl Sheinafia, pemeran Ratna, juga menyanyikan ulang Gita Cinta dari SMA.
Duri. Ternyata lagu aku ini juga sampai ke Om Guru.
Dan Om Guruh sendiri pun sampai ngomong kayak, "Wow, this is a new rendition, it's okay."
Pokoknya nggak masalah sama sekali. Just be yourself. If you like it, sing it.
Aku agak lega juga menyanyikan lagu ini karena udah direstuin gitu sama penulis-penulisnya.
Mixtape artinya adalah surat cinta.
Diputar serentak di bioskop 9 Maret 2017, film ini semakin ditunggu dengan penampilan spesial Rano Karno dan Yessy Gusman.
Kemunculan Rano dan Jesse di film ini sekaligus menjadi tribut bagi mereka berdua sebagai Galih dan Ratna di film Gita Cinta.
Dari SMA yang populer tahun 19.
Gria Putri, Jakarta.